Maksud Pak Jarko, desa kita akan ada bala bencana begitu?
Secepatnya mengadakan acara ruwatan di Sumur Naga.
Kamu aku kasih nasi sebungkus sama tahu goreng.
Gak usah pakai ngutang segala.
Makasih, Bu Kardi.
Eh, kamu bilang sama suami kamu.
Jangan suka mencuri, biar hidupnya berkah.
Gak apa-apa ya nasinya buat berdua.
Sekarang makan yang banyak.
Kenapa kok nasinya dibuang lagi?
Nasinya sepertinya basi, Bu.
Iya, nasi sudah basi.
Ya udah, sekarang makan tahunya aja ya.
Tahu gorengnya dimakan aja ya.
Aku nggak mau makan.
Nanti kalau ibu punya uang, ibu beliin makanan yang enak-enak.
sekarang tangan dimakan ya
Kamu lemparkan ke rumah atau ke tubuh gadis calon korban kamu.
Ini sebagai tanda ritual kamu kepada Kinaga.
Tapi bagaimana kalau ada orang yang mau menangkap saya, Pak?
Karena tubuhmu licin bagaikan belut.
Dan tubuhmu juga.
Kebal dari segala macam bentuk senjata.
Itu berkat ajian setan kober yang sudah kamu.
Terima kasih, Pak. Terima kasih.
Keluar sebentar, ada urusan.
Kok keluarnya bawa golok segala?
Ini bukan urusan kamu.
Saya mau cari duit.
Jangan-jangan dia mau.

Tejo, ternyata kamu berhasil. Kamu berhasil.
Lalu apalagi yang harus saya lakukan, Pak?
Malam ini juga kamu harus datang ke Sumur Naga.
Lalu taburkanlah bunga ke dalam sumur itu dan kamu bersemedi sebentar di sana.
Selanjutnya, setiap kali kamu berjudi, kamu pasti menang.
Apa kekayaan yang saya dapat cuma dari berjudi, Pak?
Bertahap, Tejo. Itu pasti bertahap.
Setelah kamu berhasil memperkosa dan membunuh genap 17 gadis.
Di situlah baru kamu jadi manusia yang kaya.
Ini pasti ulah perampok, Pak Ustadz.
Mungkin saja, Pak Lurah.
Ini semua pertanda buruk buat desa kita, Pak Lurah.
Maksud Pak Jarko, desa kita akan ada bala bencana begitu?
Kita harus secepatnya mengadakan acara ruatan di Sumur Naga.
Kita bikin upacara penanaman kepala kambing.
Lebih baik kita memperbanyak doa saja, Pak.
Nggak perlulah kita bikin selamatan seperti itu.
Kalau kalian tidak percaya ya sudah.
Kita lihat saja nanti kalau ada korban lain lagi.
Nah, udah ya.
50.000. Ayo, siapa yang masuk? Ikut.
Gimana? Masih mau main? Hah?
Sialan kamu, Jo. Dari tadi kok menang terus.
Pokoknya aku tidak akan berhenti sebelum bisa mengalahkan kamu, Jo.
Eh, Bu Karti.
Katanya Pak Jarko, juru kunci sumur naga itu.
Desa kita ini sekarang sedang kena bencana.
Ya bisa jadi, Mas Darmin.
Soalnya dari dulu kan nggak pernah ada orang mati seperti itu.
Sebenarnya sih Pak Jarko nyuruh kita selamatan di Sumur Naga itu.
Untuk nolak balak.
Iya bisa jadi, Mas.
Soalnya kan kemarin itu sudah ada yang
Mati di sumur naga itu. Nah, sekarang warga kita sendiri yang meninggal secara mengerikan kayak gitu.
Ya, mungkin saja penunggu sumur naga itu sedang marah. Soalnya warga kita kan nggak pernah kasih sesaji.
Betul sekali, Bu Karti. Yang saya dengar dari dulu, kalau di sumur naga itu ada orang yang meninggal.
Biasanya desa kita ini mau ada bencana. Hati-hati.
Nih.
Bapak bawa makanan buat kalian.
Kalian berdua makan sepuasnya. Setelah makan, nanti kalian pergi ke mall.
Beli pakaian, jangan gembel kayak gini.
Nih.
Makasih ya, Pak. Ya, udah, sana, sana. Kamu dapat uang dari mana?
Surti, memangnya kamu pikir saya ini kere apa?
Buat beli makanan anak-anak aja nggak bisa.
Maksud aku, Bapak dapat rezeki dari mana?
Jangan sampai Bapak mendapatkan rezeki dengan cara yang haram.
Eh, Surti, cari yang haram aja udah susah, apalagi yang halal.
Hidup kita ini udah susah.
Aku lebih baik dihina orang.
Nanti kalau kamu susah, ujung-ujungnya kamu nangis.